Dua BUMN karya tanah air yakni Waskita Karya dan Wijaya Karya dituding melakukan manipulasi laporan keuangan.
Tuduhan ini datang dari Kementerian BUMN yang mencurigai data keuangan mereka.
Wika dan Waskita Karya pun buka suara.
Mereka menyebut setiap laporan keuangan mengikuti ketentuan aturan yang berlaku di Indonesia.
Kabar mengejutkan datang dari Kementerian BUMN.
Wakil Menteri BUMN Kartika Wirjoatmodjo curiga terhadap PT Waskita Karya dan PT Wijaya Karya telah memanipulasi laporan keuangan.
Wamen BUMN menyebut laporan keuangan dua BUMN karya tersebut tidak sesuai dengan kondisi real.
Pasalnya, di laporan keuangan masih menyebutkan kondisi mereka selalu untung.
Padahal cash flow perusahaan tidak pernah positif.
Isunya tata kelola keuangan. Tata kelola keuangan memang PR saya dengan Bu Nelly.
Karena memang di beberapa karya seperti Waskita, seperti Wika ini memang pelaporan keuangan juga tidak sesuai dengan kondisi realnya.
Artinya dilaporkan seolah untung bertahun-tahun, padahal cash flow-nya tidak pernah positif sebenarnya.
Nah, ini memang ada isu di dalam pelaporan keuangan.
Nah, kita sedang investigasi soal tadi Waskita.
Sebenarnya ini apakah memang pelaporan keuangan selama ini real?
Apa jangan-jangan perlu restatement karena selama ini laporan keuangannya tidak real.
Artinya bahwa ada, kita akan lihat apabila memang ada unsur pidana di dalam laporan keuangan, fraud.
Ya kita bisa lakukan penuntutan.
Kepada manajemen lama yang waktu itu melaporkan laporan keuangan itu.
Nah, kita ke depan akan mulai lakukan ini.
Kementerian BUMN berjanji akan menuntut manajemen yang membuat laporan jika hasil investigasi menunjukkan terdapat pemalsuan laporan keuangan.
Menanggapi tudingan ini, pihak Wijaya Karya dan Waskita Karya pun buka suara.
Manajemen Wijaya Karya menyebut dalam hal penyusunan laporan keuangan.
Perseroan selalu mengacu kepada ketentuan perundangan yang berlaku.
Dan menyesuaikan dengan kaidah akuntansi.
Yang berlaku di Indonesia.
Respons yang sama juga diberikan Waskita Karya.
Pihak manajemen menyebut penerbitan laporan keuangan selalu mengacu pada ketentuan perundangan yang berlaku.
Perusahaan berkode emiten WSKT ini juga mengikuti peraturan Badan Pengawas Pasar Modal dan peraturan OJK.
Waskita mendukung langkah BUMN untuk memperbaiki kondisi Waskita Karya menjadi lebih baik.